Wahyudi Hoekstra, seorang warga negara Belanda keturunan Indonesia,
Harus berjuang keras mencari orang tua kandungnya di Surabaya.
Pria berusia 39 tahun ini dulu dibuang oleh kedua orang tuanya.
Saat masih berusia 1 hari di Jalan Ronggolawe, Surabaya.
Kini setelah puluhan tahun, kini ia kembali datang ke Surabaya.
Untuk mencari orang tua biologisnya.
Seperti mencari jarum dalam sekam.
Pepatah itulah yang mungkin menggambarkan perjuangan Wahyudi Hoekstra.
Seorang warga negara Belanda berdarah Indonesia dari kota Leeuwarden, Belanda.
Bersama saudara angkatnya Yulia Hoekstra.
Pria keturunan Indonesia ini datang ke Yayasan Kartini.
Untuk melakukan investigasi dan mencari orang tua kandungnya.
Di yayasan ini Wahyudi Hoekstra pernah ditampung dan dirawat selama satu bulan.
Saat itu ia ditemukan oleh tukang becak.
Dibuang di tepi Jalan Ronggolawe.
2 Surabaya.
Wahyudi kemudian dibawa ke rumah sakit Dr. Sutomo.
Dan diserahkan ke Yayasan Kartini.
Sebelum akhirnya diadopsi oleh keluarga Hoekstra.
Kedatangan Wahyudi ke Surabaya ini sudah keempat kalinya.
Meski selalu gagal, namun ia tetap tidak berputus asa mencari orang tua kandungnya.
Berbagai cara sudah dilakukan.
Termasuk memajang foto di media sosial.
Dengan poster bertuliskan namanya sendiri mencari keluarga.
Lewat media, ia berharap.
Ada warga yang bisa memberikan petunjuk siapa orang tua biologisnya. And I hope my mother will see me and will contact me because after.
Four times trying to find her. I hope that some family will contact me because the biggest wish I have and the dream is to meet my biological.
Family. I hope if they see this video, they will contact the Yayasan Kartini or directly to me.
Pihak Yayasan Kartini sendiri tidak bisa membantu banyak.
Tentang data orang tua Wahyudi Hoekstra.
Pasalnya saat diserahkan ke pihak yayasan.
Tidak ada satupun data atau identitas yang diterima.
Harapannya ya saya berdoa.
Semoga Yudi bisa menemukan orang tuanya.
Yang benar-benar orang tuanya.
Jadi bukan yang mengaku-ngaku.
Sebelum kembali ke Belanda,
Wahyudi berharap 2 hari di Surabaya mendapat kemajuan informasi.
Terkait keberadaan orang tua aslinya.
Kalaupun tidak mendapatkan hasil.
Ia tidak akan putus asa.
Dan tetap akan melanjutkan pencarian.
Sampai orang tuanya ketemu.
Wahyu Pratama, Surabaya.